Tapi gue gak mau jadi orang yang egois lah.
Lo itu gak pengen gue pergi.
Aku gak akan pergi.
Man.
Lo harus raih impian lo.
Rencanamu tak mampu kutebak.
Jangankan untuk tahu esok hari.
Satu detik ke depan pun aku tak mengerti.
Mempertemukanku dengan Roman Arbani.
Siapa sih tuh orang?
Cuma dia jago buat puisi gombal gitu deh.
Alias Roman Arbani.
Adalah cowok paling menyebalkan.
Dia selalu ngajak gue berantem.
Kalau diukur pakai skala 1 sampai 10.
Nilai dia -3 di mata gue.
Mukul gitu aja gak bisa.
Kalau sampai hidung gue ini patah.
Hidung lo juga bakal dipatahin sama bokap gue.
Gak laku.
Roman selalu ada.
Setiap gue dalam bahaya.
Bagai busur panah.
Kau lepaskan.
Jantung hatiku.
Sampai suatu hari, pada tanggal 6, kami saling mengungkapkan rasa.
Maafku mungkin tak seberapa.
Tapi kuucapkan dengan sepenuh jiwa.
Aku sering membuatmu kecewa.
Buatmu tak percaya.
Buatmu tak bisa bedakan rasa atau bercanda.
Tapi cukup sampai di sini kebohongan ini.
Diukir mulai dari sini.
Dan lambang kebangsaan kami pun tercipta.
Sekarang kita jadian.
Perjalanan cinta kami tidak semulus seperti jalan tol.
Banyak kejadian yang menguji cinta kami.
Memporak-porandakan perasaan kami.
Tapi cinta tidak akan pergi.
Sekarang kita baikan.
Jika hasrat ingin bersama selalu kembali.
Lambang kebangsaan dulu dong.
Kami terus berusaha menjalani hubungan ini.
Karena cinta bukanlah usaha satu orang saja.
Tapi dua orang yang mau bekerja sama.
Dan tibalah ujian cinta kami yang terberat.
Di mana gue dan Roman harus berpisah.
Karena gue mendapatkan beasiswa ke luar negeri.
saya dari indonesia itu kedatangan

saya akan menentukan uu ahtaaaaaaam
jangan misterih menyerah
jangan marah ma

Seandainya.
tidak bisa dalla ini
semoga tuhan mengolah
k animal pertama
Tapi gue gak mau jadi orang yang egois lah.
Lo itu gak pengen gue pergi.
Gue gak akan pergi, Man.
Lo harus raih impian lo.
Dan lo harus buat bokap lo.
Gue gak mau.
Suatu hari nanti lo menyesal.
Karena lo udah melepaskan impian lo yang udah ada di depan mata ini.
lo gak boleh nangis ya
Gak boleh.
Lu juga gak boleh nangis.
Cinta kita harus menunggu.
Cinta kita akan kuat untuk menunggu.
Kamu harus naik pesawat.
Sebelum gue pergi.
Kita foto berdua dulu.
Ini adalah panggilan terakhir.
Untuk penumpang atas nama Wulandari Darmawan.
Dengan nomor penerbangan.
Silakan menuju pintu 7.
Ini adalah panggilan terakhir.
Untuk penumpang atas nama Wulandari Darmawan.
Dengan nomor penerbangan.
Dengan tujuan Bukares.
Silakan menuju pintu 7.
Arman Arbani sangat bangga sama Wulandari.
untuk penumpang asa
Baik-baik di sana ya, Lan.